Amin.
Aku
Kenapa yang
Nanti.

Kita. Emang.
Udah dikit lagi, sholat lagi, sholat lagi. Ah. Eh.
Lu yakin dia bawa duit banyak? Ada tuh di tasnya. Gue sih belum pernah lihat, tapi tasnya ada. Ah, gue nggak percaya sama lu. Ya, lo nggak percaya lo. Nanti kenapa kita
Ele, kita itu harus jadi muslim yang taat.
Kalau kita mendengar azan, kita harus usahakan segera sholat.
Nah, urusan yang lain bisa belakangan.
Nah, Cah Bagus harus ingat pesannya Yangti, ya.
Kalau bapaknya udah pergi gimana?
Yo, kita pasrah, Le.
Biar saja Gusti Allah semua yang ngatur.
Ya, ngerti ya?
Ya, ayo kita wudhu.
Lama amat sih sholat aja.
Tunggu dulu dong.
Bentar dong, bentar, bentar, bentar.
Bentar, mereka lagi sholat bentar.
Ya ampun, sabar dong.
Lo ngajarin gue sabar, sekarang lo gak sabar.
Nggak ada istilah duit gampang apa duit susah.
Yang ada duit bener atau duit bohongan.
Yang ini duit beneran, sumpah.
Ayo dong, duduk.
dvit ini siapa
Lo kenapa?
Lo nggak?

Geledek. Ini orang banyak.
bangkok jualnya ini
Siap-siap.
ayo belajar penal bye

Jam berapa ya?
Jam 12.30.
Hampir 1 jam saya nunggu di sini, Pak.
Tapi penuh mulu.
Mau naik bis?
Takut copetnya, Pak.
Bisa sampai 10 orang.
Saya mau naik taksi.
Mendingan gitu, lebih aman.
Tetap harus hati-hati.
Di taksi juga.
Tahu sendiri kan.
Berita di koran tuh.
Kotak saya.
Kalau ke kota tuh.
Ya lumayan lah.

Tahu nih, Pak.
Emang meninggal, Pak?
Kayaknya sih begitu.
Nggak ada bedanya, Pak.
Cepat kalian panggil taksi.
Bawa orang ini ke rumah sakit.
Dan kalian berdua harus ikut.
Saya kan nggak salah apa-apa, Pak.
Orang tau-tau jatuh pingsan dia.
Tapi saya harus menanyakan kalian berdua.
Karena kalian adalah orang terakhir.
Ketika orang ini masih hidup.
Kalian nggak keberatan kan?
Sial lu ah.
Orang dia mati sendiri.
Kalian gak usah bertengkar.
Cepat panggil taksi sana.
Iya. Tapi Bapak yang bayar ya.
Saya pernah lihat kamu.
Masa sih, Pak?
Tapi di mana ya?
Mungkin di pesta perkawinan kali ya.
Kamu pernah masuk kantor polisi ya?
Orang ke gardu hansip aja.
Saya nggak pernah.
anda mau kemana wer
Kira-kira bapakmu mau ndak ya ketemu kita?
Yang itu cuma tegang mau menghadapi bapakmu.
Soalnya kan kita tuh sudah lama ndak ketemu.
Bapak tahu enggak kalau ibu meninggal?
Pada ke mana ya, Le?
Mungkin sedang mencari mobil sewaan kali, Yangti.
Nanti buat membayar mobilnya pakai apa?
Emti kan nggak punya duit.
Ah, Le, dari tadi yang dipikirin itu ya itu, Le.
Bapak saja yang membayarnya, Yangti.
Wah, bener kamu, Le.
Waduh, cah bagus, cah pinter kamu.
Tapi misalnya Bapak sudah pindah rumah bagaimana?
Sampai tahu Bapak sudah pindah.
Tapi kayaknya sih Bapak tidak pindah rumah yang sih.
Nah, bener begitu, Le.
Kita itu harus berpikir yang baik-baik, ya.
Aduh, Le, apa meneh?
Kalau ketemu Bapak, ternyata Bapak orang miskin bagaimana Yangti?
Pasti ndak bisa membayar mobil sewaan nanti.
Aduh, sudah, sudah, sudah, Leo, sudah.
Eyang Uti, kalau ngobrol sama kamu, hatiku ini mobat mabit ndak karuan.
Gusti Allah itu memberi kita jalan yang mudah untuk secepatnya bertemu sama bapakmu, Neng.
Lebih baik sekarang kita berdoa. Ayo berdoa dalam hati.